Sebuah helikopter TNI Angkatan Darat dilaporkan jatuh di daerah Kasiguncu, Poso, Sulawesi Tengah hari Minggu kemarin.
Penumpang termasuk Komandan Resort Militer 132 Tadulako, Kolonel Infantri Saiful Anwar, dipastikan tewas.
Menurut laporan saksi mata, helikopter bertolak dari Desa Watutau, Kecamatan Lore Utara menuju Poso.
Namun sekitar pukul 17.55 waktu Indonesia Tengah, heli jatuh di kebun milik Arsad di Dusun Patirobajo.
Kelurahan Kasiguncu, Kecamatan Poso Pesisir, Kabupaten Poso.
Heli yang naas ditumpangi 13 orang termasuk Komandan Resor Militer 132 Tadulako.
Pihak TNI Angkatan Darat dan kepolisian setempat kini tengah berkoordinasi untuk langsung melakukan pemulangan jenazah korban kepada pihak keluarga.
Dan berikut ini adalah nama-nama dari korban.
pemulangan jadwal tadulako
pemulangan jadwal tadulako